Dua bocah di Cirebon, Jawa Barat, Minggu siang tewas tenggelam saat bermain di sebuah sungai.
Keduanya berhasil ditemukan setelah tim BPBD dan sejumlah warga mencari selama hampir 2 jam.
Setelah melakukan upaya pencarian selama hampir 2 jam,
Petugas BPBD Kota Cirebon dibantu warga berhasil menemukan kedua bocah yang tenggelam.
Tepatnya di bawah jembatan rel kereta api, Kelurahan Drajat, Kota Cirebon, Jawa Barat, Minggu siang.
Kedua korban ini langsung dilarikan ke Rumah Sakit Gunung Jati, Kota Cirebon.
Namun keduanya akhirnya tak bisa diselamatkan.
Korban masing-masing bernama Imam dan Dava, berusia 14 tahun.
Mereka bersama dua orang lainnya bermain di sungai, tepatnya di bawah jembatan rel kereta api.
Namun saat kedua korban mencoba adu renang, tiba-tiba kedua korban tenggelam.
Kedua rekan lainnya berusaha meminta pertolongan warga sekitar.
Setelah mendapatkan laporan, petugas BPBD dan tim SAR langsung diterjunkan untuk melakukan pencarian.
Belum diketahui pasti penyebab kedua korban tenggelam.
Namun ada dugaan korban tenggelam dan tersangkut bagian dasar sungai.
Pak, ini cuman karena dangkal mungkin nyangkut, Pak. Oh gitu. Kalau untuk ke sana sih saya jauh lah. Perkiraan ke sana sih jauh. Terus ini tim yang diterjunkan berapa?
Ada tim personel itu dari BPBD ya, nanti tim SAR lagi meluncur ke sini.
Setelah berhasil dievakuasi, kedua korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Gunung Jati.
Orang tua korban yang berada di lokasi pencarian sempat histeris melihat anaknya saat dievakuasi oleh tim BPBD.
Jerry Komara, Cirebon.